Jan, ke mana sih si Dedi sama si Dado?
Kok jadi pada ngilang begini sih?
Ah, udah, Mak. Tian juga jadi bingung.
Wah, ini Pak Deddy.
Malam. Ma, Adriana kan udah.
Kamu kelihatan muda banget.
Ya karena suami kamu dong.
Mas juga peduli sama kamu.
Kalau sayang sama aku, tapi kok beraninya Mas itu menentang keinginan aku demi kebaikan anak kita sendiri.
Sebagai kepala keluarga pasti sayang sama kamu sebagai istri Mas.
Omongan Mas udah pernah aku dengar dan udah ketebak.
Kalau memang sayang sama dua-duanya, tapi aku lihat Mas jauh lebih sayang sama Reva ketimbang aku.
Jauh lebih sayang sama Reva ketimbang aku.
Perahu pasti ada sisi kanan, sisi kiri.
Sayang Mas sama Reva adalah sayang Mas sebagai ayah ke anak.
Kalau sama kamu lain sayangnya.
Dan itu semuanya sama kadarnya.
Kalau sama, kenapa Mas gak bisa menghargai keinginan aku demi kebaikan anak kita, Reva?
Mas gak menghargai keputusan aku supaya Reva gak ikut kontes cocok itu.
Mas gak pernah mau dengar omongan aku.
Mas malah membiarkan Reva untuk ikut acara itu.
Mungkin Mas juga selama ini diam-diam di belakang aku ngizinin Reva untuk ikut kontes itu.
Aku juga gak tahu.
Mas pura-pura gitu.
Pura-pura gak ngizinin, ternyata Mas ngizinin di belakang aku.
Enggak bener itu.
Mas tidak pernah ngasih izin sama Reva.
Kalau kamu gak percaya, kamu boleh tanya Reva.
Mas gak pernah ngasih izin dia.
Ntar kalau ditanya mama begini ya jawabannya.
Udahlah, Mas akan marahi dia.
Mas akan marahi dia di rumah.
Dan Mas akan marah besar sama dia.
Dan Mas gak pernah merasa ngasih izin sama dia.
Mas kaget ketika dia kabur.
Benar sayang, Mas gak tahu apa-apa.
Mas akan marahin dia?
Pokoknya akan marahin dia.
Iya, Mas marahin Reva.
Reva, kamu tuh begini gini gini gini gini gini gini.
Ya ini pura-pura ya di depan mamanya Adriana kong kali kong.
Ya pura-pura Mas acting di depannya Reva gitu.
Ya pasti bisa kayak begitu kan?
Aku ngeliat Mas kayak begitu.
Oke, sekarang apa yang Mas lakukan sama kamu?
Biar kamu percaya sama Mas.
Kasih hukuman ke Reva.
Masa Reva harus dihukum?
Sementara aku yang ngasih izin dia.
Mas boleh pulang kok sekarang, nggak masalah.
Mas pasti gak mau kan?
Dan gak berani kan kasih hukuman ke Reva?
Siapa bilang nggak berani?
Cuma tadi Mas lagi mikir hukuman apa yang tepat buat dia.
Atau kamu punya ide yang
Ide yang baik.
Mas nanya sama aku ide yang baik.
Berarti aku kasih ide.
Mas setuju dong sama ide yang akan aku kasih ke Mas?
Mungkin hanya ide aja.
Jadi kamu bisa sampaikan ide kamu kalau memang kamu punya gitu.
Oke, aku punya.
Reva sekolah, Reva pergi ke mana aja diantar jemput sama supir kita.
Dia nggak boleh pergi sendiri dan dia udah nggak boleh bawa motornya lagi.
Diantar jemput loh, bukan disuruh naik angkot.
Antar jemput sama supir.
Kalau memang itu yang kamu mau.
Akhirnya nurut juga nih aki-aki sama gue.
Karena Mas sudah ngikutin kemauan kamu, kamu mau kan pulang ke rumah saya?
Mas B udah jemput aku.
Be pamit dulu, Mama.
Tapi Mama perlu bicara dulu sama Adriana.
Sebentar ya, Be.
Oke, Be ke sana dulu.
Be yang ke sana atau?
Jangan tidur satu kamar dulu.
Kalau perlu pisah ranjang.
Buat lihat seberapa besar cinta Be sama kamu.
Mama bener juga.
Untuk ngebuktiin semua omongannya.
Jadi kita nggak perlu kasih hati dulu ke dia.
Dan kalau B nanti masih dikendalikan sama anaknya.
Mama gak akan tinggal diam.
Mama akan ke rumah kamu.
Dan kalau perlu, Mama akan tinggal di rumah kamu selamanya.
Nah, Ma, kalau soal itu tuh aku setuju banget, Ma.
Jadinya mama ngerti kan gimana perasaan aku di rumah itu.
aku sendirian gak ada yang jelasin

Kalau ada mama aku lebih tenang, Ma.
Mama pasti belain anak mama tercinta.
Gara-gara gue pakai ikut-ikutan konspirasi Ian, bohongin maknya.
Malah hidup gue yang apes kayak begini.
Gara-gara ikutan bohong, malah hidup gua yang susah.
Nyusahin banget sih ya.
Untung aja gue udah bawa perlengkapan jadi Pak Deddy Avandi nih.
Lah, itu kan gurunya Megan.
Wah, kelihatannya kebelet banget nih bapak-bapak.
Gue duluan aja.
Boleh deh.
aduh dia duluan deh

Ih.
Masuk muda keluar tua.
Daripada di sini masuk muda keluar tua.
Jangan di situ kali ya.
Jan, ke mana sih si Deddy sama si Dado?
Kok jadi pada ngilang begini sih?
Tahu deh, Mak.
Ian juga jadi bingung.
Wah, ini Pak.
ini daddy datang
Dateng.
Dedi, kenapa datangnya dari arah toilet ya?
Pan pintunya ada di sono.
Ya, jadi tadi itu sebenarnya saya sudah sampai sini dari tadi tadi.
Tapi emang Romle belum datang kan?
Jadi saya ke toilet dulu karena saya kebetulan kebelet pipis.
Gitu. Oh, kompak ya, kebeletnya.
Anaknya. Pan si Dado lagi di toilet tuh.
Tadi saya juga ketemu.
Terus kebetulan katanya Dado itu perutnya yang besar itu sedang mules.
Jadi dia ada urusan dulu di toilet sebentar.
Gitu ya.
Ini Pak Deddy.
Aye ngajak ketemuan nih.
Ayo mau nanya masalah tanah yang di Kemang.
Kenapa sekarang tuh tanah jatuh ke tangannya si emaknya Meli ya?
Saya kan waktu itu sedang jalan bersama Ian.
Kebetulan dikenalkan kepada mamanya Meli.
Kebetulan masakannya rasanya enak sekali.
Sampai saya nambah 5 kali.
Saya langsung mempercayakan bahwa.